Menurut Diki, semua pihak hendaknya berlaku adil dalam menangani supporter.
Kemudian untuk ekonomi kreatif juga ya 26,46 miliar US dollar.
Nah, kalau pakai kayu bakar dibandingkan LPG, bedanya apa, Bu?